Hati-hati ya, Boy.
Bener juga ya kamu ya.
Udah gak sedih lagi nih kayaknya.
Aduh, Mama sedih tau.
Kalau setiap kali inget sama papa kamu tuh mama sedih.
Tapi kalau nggak inget ya nggak sedih.
Seharusnya.
Kan kalau mama pulang kantor.
Tuh pulang ke rumah tuh pengennya disambut dengan kata-kata manis.
Ini kayak anggur ini manis ini.
Ya, tapi malah kata-katanya.
Mengiris hati, bikin luka.
Mama harus melayangkan surat gugatan cerai.
Astagfirullahaladzim, Ma.
Jangan mikir pendek kayak gitu, Ma.
Kayaknya nih ini cuma satu-satunya jalan terbaik.
Untuk dua belah pihak.
Mama dan papa.
Mama katanya pengen disambut manis kalau habis pulang kerja.
Pas papa pulang kerja.
Mama sambut manis gak?
Jadi susah nelennya.
Kamu mah begitu, pinter amat sih jadi anak selain gak.
Aduh, gak usah pinter-pinter kenapa?
Kalah terus tau mama kalau ngomong sama kamu.
Malu sama mama debat sama kamu.
Mendingan mama tuh debatnya sama papa tau.
Mama masih suka kan berdebat sama papa?
Maksudnya itu dulu, bukan kekinian.
Kekinian mah sebel sama papa.
Boy jelasin semuanya ke papa.
Jangan, Boy, jangan.
Soalnya tekad mama tuh udah bulat banget.
Mama akan melayangkan surat cerai, udah itu aja.
Gak usah tanya-tanya.
Mama kan tahu.
Kalau mama itu tuh gak bisa minta cerai sama papa kalau papa nggak setuju.
Dan kalau misalnya mama mau minta cerai, nggak perlu ke pengadilan agama, Ma.
Kalau papa setuju, langsung cerai, ya kan?
Kamu tuh emang gak asik, terlalu pinter, terlalu ganteng.
Mama mau pokoknya apa pun yang terjadi mama tetap mau cerai sama papa kamu.
Sebelum kepinteran, kegantengan.
Kalau saja nyonya dan juragan jadi cerai.
Bagaimana nasib saya ke depan?
Ya bener baik.
Bray, lapar euy.
Udah. Wah, siapa lagi keur galau. Terus kumaha iya kita puasa? Wah, si Kemot ini memanfaatkan.
Kemagnesiaan saya. Wah, sengaja dia dua-duaan terus sama si Raya. Ah. Hah?
Salah sorangan. Makanya jangan pura-pura amnesia. Lieur ayeuna pan. Pusing sendiri, Abah.
Mondi mau ngajakin kita makan keluar.
Mau. Mantap. Ayo, saya diajak, Kak. Ya iyalah semuanya. Kan biar rame. Ais.
Si abahnya kayak kurang semangat ya. Kalau makan saya ikut, saya lapar juga, main-main.
Kamu lalawora, bro. Jadi Abah mau ikut? Iyalah harus.
Ayo tuh. Ayo, Bah. Eh, Sardung tutup dulu atuh. Alah, aing poho euy. Kabawa penyakit amnesia.
Ames.
Ngeunah mah Neng Raya.
Neng Raya kan bukan budak saya.
Sepertinya si Boy itu sudah terpengaruh dengan kata-kata macan mama cantik.
Sekarang tinggal waktunya gimana caranya supaya si Boy itu.
Bisa deket deket, mendekat, mendekat, terus lengket sama Adriana.
Ini baru namanya cocok.
Kalau misalnya si Boy.
Benar-benar kasih tahu sama papa.
Kalau aku sudah mengajukan surat cerai ke pengadilan.
Pasti papanya Boy marah banget.
Terus kalau misalnya papa marah terus bener bener ceraiin mama.
Padahal mama ini kan cuma acting.
Wah, ini bisa gak cocok ini.
Wah, kurang cocok nih idenya Adriana.
Aku harus gimana nih? Harus gimana? Harus gimana?
Ya, cara ngepel 2016 begini nih.
Kamu teh meni masih ngepel.
Sudah, besok aja lagi, ini sudah malam, kamu pulang saja.
Gak mau ah, gak mau pulang, Bi.
Sri nginep di sini aja ya.
Habis bete di rumah.
Ya sudah atuh kalau begitu kamu tidurnya sama bibi.
Jangan di kamar yang lain.
Nanti kamu digerayangin sama si Mang Diman.
Tapi emangnya muat kalau tidurnya berdua sama Bira?
Ya atuh kamu jangan satu kasur sama bibi.
Kamu mah di bawah saja ngegelar tikar atau apa kek?
Eh, udah gak apa-apa deh.
Daripada ntar digerayangin sama Mang Diman.
Ari kamu teh nanaonan main gawat-gawat saja.
Kalau ngomong teh yang jelas.
Judulnya tuh yang benar.
Iya nih, Mang Diman.
Ada apaan sih?
Pokoknya gaswat.
Keadaan gaswat.
Kita harus siap-siap kehilangan pekerjaan.
Emang kita nyonya sama juragan.
Mau pecat kita?
Kamu mah meni percaya sama si Mang Diman.
Atuh tidak mungkin Nyonya sama Agan itu main pecat saja begitu saja.
Kedah naon kamu?
Eh, ya bener baik.
Siapa yang mau pecat?
Masalahnya teh juragan sama nyonya mau bercerai.
Ulah sok gegabah kamu ari ngomong teh.
Gimana lamun salah?
Jangan bikin gosip sembarangan lo.
Nanti malah kalau Agan sama Juragan lihat, eh Agan sama Juragan, Agan sama Jonya dengar kata Mang Diman, nanti Mang Diman malah dipecat sama dia.
Ini teh fakta, saya teh bicara mau fakta.
Katanya nyonya teh sudah tidak tahan lagi sama juragan.
Makanya mau cerai.
Ya Allah, Gusti Nu Agung.
Kalau beneran Nyonya sama Agan mau cerai, ya, terus bagaimana nasibnya si Aden?
Gusti, kirain mah tidak separah ini Agan sama Nyonya teh.
Irah nu rek ngajukeun kamu kudu keluar, kudu dipecat dari rumah ini.
jauh bener baik

den boy jangan

ini dannya suamiku dan di sari buku bu docarda yang ettas aku mengimpping pendengar ayam di desa
Pak Amir, makasih ya bunganya.
Wah, akhirnya sampai juga ya.
Saya mah orangnya pengertian.
Bu Devi pasti senang ya bisa studi ke luar negeri.
Saya juga senang kok, Bu.
Pasti dukung Bu Devi.
Iya, Pak. Bapak emang pengertian.
Soal dinner gimana ya?
Oh iya, boleh, Pak.
Tapi saya mandi dulu ya.
Oke, Bu, cakep tuh, Bu.
Ibu mandi, saya jalan ke rumah ibu aja ya.
Biar nanti saya nyampe, kita langsung jalan deh.
Ya, oke, Pak.
Alhamdulillah, rezeki anak soleh.
Ini kan motor kesayangan papa.
Kamu tuh bisa aja. Kamu tuh yang lebih keren dari papa.
Si Boy sama si Papa. Aduh.
Ya udah, Pa, kalau gitu Boy mau ke warung dulu ya.
Salam. Hati-hati ya, Boy.
Si boynya pergi.
Gue lagi ada masalah nih di kantor polisi.
Kebetulan teman-teman juga lagi pada di Bali semua, jadi nggak bisa bantu gue.
Waduh, ditahan di kantor polisi.
Oh, pasti saya akan bantu Bro Jun.
Kan Bro Jun dan kawan-kawan udah sering bantu saya. Ya, oke.
Aduh, telepon siapa sih?
Biar saya panggil pengacara saya untuk urus ya. Bro Jun tenang aja. Oke?
Nggak aktif lagi.
Masa saya harus cari pengacara lagi?